Gubernur DKI Jakarta resmi memperpanjang masa PSBB di ibu kota menjadi PSBB transisi menuju adaptasi kebiasaan baru dimulai pada hari ini.
Di masa transisi ini kemacetan kembali terpantau.
Kelonggaran masa ketat PSBB membuat sejumlah kendaraan sudah memadati ruas jalan di ibu kota.
Akibatnya kemacetan kembali terjadi di Jalan Dewi Sartika, Jakarta Timur pada Jumat pagi yang memang kerap terjadi kemacetan saat hari kerja.
Sebelumnya Jakarta berencana memasuki tatanan kenormalan baru saat PSBB Jakarta berakhir pada 4 Juni kemarin.
Namun Gubernur DKI Jakarta secara resmi memperpanjang masa PSBB digantikan dengan PSBB transisi fase 1 menuju new normal lantaran masih adanya sejumlah zona merah di Jakarta.
Dibandingkan sama PSBB kemarin sama sekarang macetan mana?
Macetan aja sekarang tuh.
Mendingan new normal lah.
Apa alasannya, Pak?
Alasannya biar lebih ini banyak orderan.
Gitu. Kita kan juga butuh makan lah, butuh orderan.
Sementara itu, razia PSBB transisi menuju new normal pada hari pertama digelar petugas gabungan di checkpoint Simpang 5 Senen, Jakarta Pusat.
Masih tampak sejumlah pengendara di jalan raya ini yang abai dengan protokol kesehatan.
Di tengah pandemi COVID-19.
Petugas gabungan yang melakukan razia pun bahkan terpaksa memberikan sanksi sosial kepada para pelanggar yang kebanyakan tidak menggunakan masker.
Mereka jatuhi sanksi menggunakan rompi oranye dan menyapu jalan raya atau taman untuk memberikan efek jera.
Razia ini akan terus dilakukan untuk menegakkan disiplin protokol kesehatan bagi pengendara di masa PSBB transisi.
Tapi masih banyak juga masyarakat yang belum sadar untuk menggunakan masker. Untuk standar-standarnya tetap sama. Untuk kendaraan pribadi.
untuk standar standarnya tetap sama